Saudara, setelah mendapat laporan dan keluhan dari beberapa korban,
Saat ini pihak dari kepolisian sedang menyelidiki perusahaan.
Yang berkedok investasi bodong bernama Dream Investment.
Yang berpusat di Jalan Merbabu Raya itu.
Saat ini beberapa dari nasabah Dream Investment.
Sedang mendatangi kantor pusat perusahaan investasi itu.
Untuk menuntut agar.
Uda sangko siapo ni?
Mau apa kalian datang sini?
Saktinya ada.
Kalian tahu dari mana tempat ini?
Sakti tadi sempat ngasih tahu udah.
Sakti juga bilang kalau Sakti terluka.
Sebenarnya Sakti bilang sih untuk gak datang ke sini.
Tapi gimana udah aku khawatir banget sama Sakti.
Kenalin udah, nama saya Risa.
Saya temen deketnya Sakti, deket banget.
Sakti sering bilang ke saya kalau dia suka buat ngobrol sama saya.
Enggak, udah jangan dengerin dia.
Bentar.
aku mau ke rumah
Saya sudah.
Berada di
Kiratus.
Bos, saya nggak.
aku mau ke rumah
Alamatnya.
aku mau ke rumah
Mau. Bara.
aku mau ke rumah
Bicara.
aku mau ke rumah
Bokap.
aku mau ke rumah
Sakti, saya.
Tadi bicara.
Maaf, saya.
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
Bener.
Sakti.
aku mau ke rumah
Bohong.
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
Bara.
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
Kamu.
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
Ayo.
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah

saya mau tahu siapa yang datang

Terus.

Sayang.
mau aku bikinin teh anget
dapurnya dimana ya

Kita ke rumah sakit sekarang ya.
kalau muka kamu dibiarin kamu bakal mencintai para ayo
Saya Bubu sayang, kamu nggak boleh lagi ngelawan omongan aku, oke? Ayo.
sakti kita kelupas sakit sekarang ya

Ngapain kau di sini?
Kalian juga ngapain di sini?
Apa kalian nggak tahu tempat ini bahaya buat kalian?
Lagi pula siapa yang nyuruh kalian di sini, ha?
Kalian lihat sendiri kan tuan rumahnya kayak apa.
Sekarang lebih baik kau pergi dari sini.
Saudara, setelah mendapat laporan dan keluhan dari beberapa korban,
Saat ini pihak dari kepolisian.
Sedang menyelidiki perusahaan.
Yang berkedok investasi bodong.
Yang berpusat di Jalan Merbabu Raya itu.
Saat ini beberapa dari nasabah Dream Investment.
Sedang mendatangi kantor pusat perusahaan investasi itu.
Untuk menuntut agar uang mereka kembali.
Tapi sayangnya kantor pusat itu sudah kosong.
Tidak ada aktivitas apa pun sejak 2 hari yang lalu.

Teleponku
tidak tidak tidak tidak
ini ya allah

padahal aku udah
Invest semua tabungan aku dan juga semua tabungan suami aku ke Dream Investment ini.
Ya ampun, kalau Bang Mara tahu dia pasti marah banget.
Dia pasti marah banget.
Ya mudah.
Cepat suruh mereka keluar sekarang.
Suruh mereka keluar sekarang.
Tunggu apa lagi?
Gue mau nemenin bubu sayang gue ini.
Gue juga mau nemenin Sakti.
Apaan sih, orang bukan siapa-siapa aja.
Kalau kalian nggak mau pergi,
Biar saya saja yang pergi.
Bantu Sakti.
sisi aku bantuin
gak usah teriak teriak
iya emang kenapa sih lo juga
Go, go, go.
Wah!
Tunggu.
Keluar kau.
Keluar!
Tak ada seorang pun di rumah ini.
Nampaknya mereka telah kabur ketika tahu kita datang.
Kita harus mencarinya, Kimau.
Kita harus menemukan Kidayu.
Dia harus mempertanggungjawabkan perbuatannya kepada Raja.
Aku harus kasih tahu soal ini ke Bang Mara sekarang juga.
Bang, aku mau.
Biarkan aku masuk. Langsung tutup pintunya.
Ini siapa sih, Bang?
Dia adalah Rajo, sahabat saya.
Oh, ini Rajo yang abang pernah ceritain waktu itu ya?
Saya akan memeriksanya. Tolong kamu keluar sebentar.
Apa aku omongin aja sekarang ya?
Malah bengong? Kenapa?
Oh iya Bang, ada yang mau diambilin nggak?
Teh hangat dua, boleh.
Iya, sebentar ya, Bang.